Menteri BUMN menjanjikan seluruh rest area dan SPBU di Jalan Tol Trans Jawa selesai sebelum Lebaran 2019.
Saat ini Pertamina sudah menggandeng 3 BUMN termasuk PT Jasa Marga untuk menggarap belasan SPBU dan rest area di jaringan jalan tol Trans Jawa.
PT Pertamina bersama PT Jasa Marga, PT KAI, dan PT Pos Indonesia sepakat membangun 18 SPBU dan tempat peristirahatan.
Belasan SPBU ini akan dilakukan sampai Mei 2019. Sebanyak 10 di antaranya akan dibangun di jalur Cawang hingga Surabaya.
Targetnya sebelum kan kalau untuk di Jawa ini insya Allah kalau bisa memang kita harapkan Desember ini bisa diresmikan bahwa Presiden dari Merak sampai ke Surabaya pasti selesai.
Kita masih.
Mendorong untuk bisa juga sampai ke Probolinggo.
Nah, itu kita harapkan memang belum bisa SPBU BPU pada saat itu selesai, tapi kita harapkan sebelum hari raya tahun depan SPBU dan rest area.
Karena rest area rest areanya ini juga diminta oleh Bapak Presiden konsepnya sedikit berbeda, harus lebih mengutamakan kearifan lokal, jadi jajan-jajan lokal ataupun kuliner lokal ataupun produk-produk lokal.
Jadi ini pun juga sedang kita kembangkan, insya Allah beberapa tempat itu nanti sebelum hari raya bisa terselesaikan.